Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Saudara-saudaraku.
Sebangsa dan setanah air.
Pada hari ini.
Sandiaga Salahuddin Uno.
Mendeklarasikan kemenangan sebagai presiden dan wakil presiden.
Berdasarkan.
Dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno. Nggak tahu gua, nggak tahu, nak. Bentar, nak.
Mendeklarasikan kemenangan sebagai presiden.
Kemenangan ini kami deklarasikan secara lebih cepat karena kami punya bukti-bukti bahwa telah terjadi usaha-usaha.
Dengan berbagai ragam kecurangan yang terus terjadi di berbagai desa, kelurahan, kecamatan, kabupaten, dan kota seluruh Indonesia.
Kepada seluruh pendukung pasangan 02 Prabowo Sandi yang berasal dari berbagai kalangan.
Dari partai-partai koalisi Indonesia Adil Makmur, para ulama, para relawan, tokoh-tokoh.
Dari semua agama, para pemuda-pemudi milenial, seluruh emak-emak dan bapak-bapak yang militan di mana pun berada.
Kami ajak bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Rasa syukur yang sedalam-dalamnya dan setinggi-tingginya.
Kami yakin hanya dengan rahmat, hidayat, dan barokahnya lah perjuangan panjang kita.
Semua untuk memenangkan.
Perjuangan politik telah berhasil dengan dukungan rakyat.
Kami mohon janganlah kemenangan yang kita peroleh dengan izin Tuhan Yang Maha Kuasa.
Menjadikan kita bersikap jumawa dan sikap lain yang berlebihan.
Inilah saat yang tepat bagi kita semua anak bangsa untuk segera saling mempererat persaudaraan kita.
Pinjam sama Doyok aja, nak.
Seperti dikatakan oleh Pak Jokowi.
Agar rantai yang putus.
Segera disambung kembali.
Sudah tentu saya dan Saudara Sandiaga Uno akan tetap bersahabat dengan Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin.
Dan semua dalam jajaran.
Satu. Semuanya adalah saudara-saudara kita.
Kami akan jadi presiden dan wakil presiden untuk seluruh rakyat Indonesia.
Demi kejayaan dan kelestarian seluruh bangsa Indonesia.
Dan NKRI kita yang kita cintai berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
Terakhir, marilah kita bahu-membahu.
Apa pun partai kita.
Apa pun kelompok etnis dan ras kita.
Perbedaan latar belakang kultural kita.
Agar kita dapat segera bangkit membangun bangsa dan negara kita bersama-sama.
Dengan Pancasila sebagai ideologi dan pandangan hidup kita.
Insya Allah kami akan bangun sebuah pemerintahan yang terdiri dari the best and brightest angkatan muda kita.
Anak-anak bangsa yang paling cerdas dan cemerlang.
Serta berakhlak mulia.
Agar kita semua dapat mempercepat pembangunan.
Ini gue udah pegang seksama. Kabel.
Agar Indonesia menjadi negara yang berdaulat penuh. Sama Rio, gue megangin kamera dari tadi.
Sejahtera, adil dan makmur.
Dihormati dan disegani.
Dalam pergaulan internasional.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bangsa sekalian.
Terima kasih atas pujian.
Biar
Mbak, jangan berdiri, jangan berdiri, Mbak. Pak, jangan berdiri, Pak. Mas Sandi.
pak pak jangan berdiri
Saya mohon izin sebagai Muslim untuk mengumandangkan takbir tiga kali.
Dan merdeka tiga kali.